Tebak, Dame lah yang datang dengan segala kemegahan dan gerutuannya. Dengan tangan kosong dan suasana hati yang begitu buruk. Tidak ada koin, angin pencuri yang mengerikan, rumput liar yang konyol.
Mengapa kau menggerutu?
Saat dia mendongak, dia menjadi semerah apel kepiting.
Betapa indahnya kau.
Angin utara yang mengerikan itu akhirnya menyerah.
Sebenarnya, Freo meyakinkan angin untuk tidak menyentuh bungaku.
Dengan kebaikan, sesuatu yang harus kau pelajari darinya.
Anak laki-laki itu benar-benar berguna.
Apelnya berwarna merah dan terlalu kecil.
Mereka masih tumbuh.
Ibu, selamat datang kembali.
Kenapa rumahnya begitu rapi sekali?
Dia terkejut seberapa baik barang-barang telah ditempatkan.
Kau telah menggunakan cangkir yang salah.
Bunga-bunga itu terlalu besar.
Mencari cari sesuatu untuk mengomel.
Freo bertanya tentang perjalanannya yang memicu serangkaian keluhan darinya.
Tetapi bahkan dengan itu, Freo tersenyum bahagia.
Ini mengejutkan Dame Grumble.
Aku punya kejutan untuk ibu.
Freo membawakannya sebuah kotak yang dibuka dengan penasaran.
Ya ampun, bintang!
Freo menjelaskan bagaimana dia menghasilkan.
Uang dengan kerajinan kayunya dan menunjukkan karyanya.
Dame Grumble sungguh lupa untuk mengeluh.
Freo, ini sungguh luar biasa.
Tidak akan mungkin berhasil tanpa pohon apel itu.
Mendengar penjelasan Freo yang gugup, Dame Grumble kembali menjadi marah.
Beraninya kau mengambil cabang itu.
Itu artinya aku punya dua cabang apel emas yang nilainya lebih rendah.
Oh, tidak, tidak.
Dan selama ini aku pikir kau telah lebih berakal.
Ah, malangnya aku.
Dame Grumble begitu mengeluh dan juga meneriaki Freo yang malang.
Yang sekarang benar-benar sedih.
Dame Grumble bergegas keluar ke pohon apel yang telah mendengar semuanya.
Berani sekali kau memberikan cabang.
Mereka adalah cabangku dan aku boleh memberikannya.
Dan apakah itu penting bagimu?
Cabang-cabang lain terdapat apel.
Tentu saja itu penting.
Kau telah menghilangkan begitu banyak apel emas.
Pohon apel itu sekarang sangat marah.
Apa kau tidak senang atau puas dengan apa pun?
Kau mungkin ingin menerima apel ruby setelah menerima apel emas.
Kau tidak pernah berbuat apa-apa selain jahat.

Dan aku juga.
Jadi, aku tidak akan membiarkan apelku berubah menjadi emas.
Kau tidak serius dengan itu, kan?
Tapi pohon apel itu teguh.
Dame Grumble menjadi sengsara dan selama berhari-hari.
Membuat hidup Freo sengsara juga, menyalahkan atas segalanya.
Tidak percaya kau mengambil cabang itu.
Dan membuat ukiran kayu dari cabang itu.
Kau membuat aku marah.
Betapa aku berharap.
Yang baik akan terjadi.
Selama berhari-hari, Dame Grumble menyaksikan dengan putus asa.
Ketika apel tumbuh lebih besar tetapi tidak keemasan.
Seorang pengunjung misterius tiba.
Seorang pria yang hanya dikenal sebagai pelancong.
Hmm, siapa itu?
Betapa indahnya angin kencang.
Dan betapa bagus dan bersihnya jalan itu.
Angin utara cukup terkejut.
Mendengar pujian seperti itu, alih-alih keluhan pahit, dia tersipu.
Baik sekali dia memperhatikan kerja kerasku.
Oh, aku seharusnya tidak mempermainkan pria baik seperti itu.
Hmm, benar-benar angin yang baik.
Tidak ada yang tahu dari mana asal pelancong itu atau ke mana dia pergi dan mengapa.
Tapi desas-desus tentang dia menyatakan bahwa dia penuh dengan kegembiraan, selalu berucap baik, dan juga dia penuh dengan keajaiban.
Huh, rumah yang indah.
Selamat malam, wanita baik.
Aku seorang pelancong.
Aku ingin tahu apakah aku boleh menginap di sini.
Jarang ada pengunjung.
Sehingga Dame Grumble menyambutnya dan menyuruhnya masuk ke rumah.
Rumah yang indah sekali.
Tidak sebesar milik raja.
Namun ini adalah sebuah istana yang hangat dan nyaman.
Ya, mungkin saja.
Freo datang dengan sedih dan terkejut melihat orang asing itu.
Anak yang sungguh tidak patuh.
Yang menghabiskan hidupnya dengan hobi.
Ukiran kayu adalah impianku.
Kedengarannya menarik sekali.
Freo senang sekali untuk memamerkan karyanya.
Pelancong berseru pada semua yang dia lihat dan menyatakan.
Bahwa karya itu cocok untuk mendapatkan uang.
Makan malam sudah siap.
Walaupun tidak banyak yang kusediakan.
Mereka bertiga duduk mengelilingi api dan makan malam.
Supnya sangat hambar dan rotinya berwarna putih, bukan coklat.
Aku pikir sup ini enak, hangat dan penuh cinta.
Rotinya cukup enak juga.
Lagi pula, kau membuatnya dengan hati-hati, bukan?
Lepaskan beban pikiranmu ke api hangat di depanmu.
Aku memiliki banyak sekali masalah, Tuan.
Maukah kau mendengarkannya?
Pelancong itu mengangguk perlahan.
Dan Dame Grumble mulai melakukan kebiasaannya.
Tentang semua masalah yang membebani hatinya.
Dia menggerutu tentang pohon apel.
Dan bagaimana pohon itu menolak memberikan apel emasnya.
Dia mengeluh tentang angin utara yang kasar.
Yang telah mencuri koin perak darinya.
Dan yang tak kalah pentingnya.
Dia mengeluh tentang Freo.
Yang menolak untuk membantunya dengan cara apa pun.
Selama Dame Grumble berbicara.
Api itu bertingkah aneh.
Tapi Dame Grumble tidak menyadarinya.
Dan pelancong itu hanya mendengarkannya.
Pohon apel, angin utara, Freo, koin perak.
Aku benar-benar merasa sangat lelah.
Dame Grumble sekarang menyadari betapa lelahnya dia.
Dengan semua beban dan omelan ini dan berharap.
Hal itu akan pergi.
Tapi hal itu bisa pergi.
Pohon apel telah memberimu kehidupan yang nyaman dengan koin peraknya.
Angin utara membawa tawa dan kesenangan dalam hidupmu.
Bukankah akan membosankan jika sebaliknya?
Tapi dia sangat.
Dia anak muda pekerja keras dan manis.
Yang sangat peduli padamu.
Tentunya kau pernah melihatnya, kan?
Tapi dia selalu.
Kau adalah wanita yang baik dan begitu ramah kepada orang asing.
Tentunya, kau pasti punya hati yang baik.
Hanya mereka yang punya hati yang baik.
Yang dapat melihat berkah.
Mereka lebih dari kekurangan mereka.
Dame Grumble sekarang diam.
Dia memikirkan semua yang dikatakan pelancong itu.
Dan untuk sekali dalam hidupnya.
Hatinya terasa lebih ringan.
Sup dan rotinya rasanya enak.
Hentikan keluhanmu dan hitung juga nikmati berkahmu.
Dame Grumble terbangun sendirian di atas sofanya.
Dia memanggil Freo dan bertanya di mana pelancong itu.
Apa dia sudah pergi?
Mereka mencari di sekitar dan memanggilnya.
Tetapi pria misterius itu telah menghilang.
Freo memperhatikan ibunya tampak berbeda.
Ibu, apa kau baik baik saja?
Dame Grumble memandang Freo dan mengingat kata-kata pelancong itu.
Freo, ibu minta maaf atas cara ibu memperlakukanmu.
Ukiran kayumu itu indah, sama sepertimu.
Pelancong itu telah membuat ibu menyadari betapa konyol dan kejamnya ibu selama ini.
Bisakah kau memaafkan ibu?
Tentu saja, Bu.
Mereka berdua berpelukan, senang akhirnya bisa saling memahami.
Ibu juga harus meminta maaf kepada yang lain.
Maukah kau menolong?
Freo mengangguk dan mereka berdua pergi menemui pohon apel dan angin utara.
Aku datang untuk apel emas.
Aku datang untuk mengatakan, maafkan aku.
Untuk caraku yang kasar, kejam, dan juga mengerikan.
Angin utara dan pohon apel dikejutkan oleh permintaan maaf yang tiba-tiba ini.
Dame Grumble menjelaskan bagaimana si pelancong itu telah mencerahkannya.
Mulai sekarang, aku tidak akan menyusahkanmu untuk apelmu.
Atau mengomel padamu untuk koin.
Hmm, angin utara?
Kupikir kau harus memberitahu Demgram, maksudku.
Dem baik, di mana kau mengambil koin-koin itu?
Freo dan ibunya melihat ke arah angin utara dengan heran.
Ya, aku tidak pernah menyimpan koin apa pun.
Aku selalu memberikannya.
Memberikannya kepada siapa?
Untuk anak-anak miskin kerajaan.
Aku melihat mereka sangat bahagia saat mereka menerima potongan mengkilap di tangan kecil mereka.
Mendengar ini, Dame yang baik merasakan kehangatan dalam dirinya.
Yang belum pernah dia rasakan sebelumnya.
Oh, aku tidak keberatan lagi kalau itu masalahnya.
Biarkan mereka memiliki sebanyak yang dibutuhkan.
Aku akan membiarkan apelku berubah menjadi emas kali ini.
Freo dan Dame Grumble cukup senang mendengar itu.
Selama berminggu-minggu, semua orang menyukai perubahan.
Dame yang baik adalah orang yang tulus dan tidak pemarah.
Jika dia ingin menggerutu, dia akan selalu mengingat kata-kata pelancong itu.
Freo bekerja keras dan baik dalam mengukir kayu.
Dame yang baik sekarang berteman dengan angin utara dan juga pohon apel.
Aku pasti sangat bodoh hingga menggerutu dan tidak khawatir tentang apa pun.
Aku bertanya-tanya siapakah pelancong itu.
Aku pernah mendengar rumor tentang seorang pria aneh.
Yang mengunjungi orang-orang yang tidak bahagia.
Dan membuat mereka merasa cukup bahagia lagi.
Itu pasti dia.
Semoga dia berkunjung lagi.
Dame yang baik, kau bukan lagi orang yang tidak bahagia.
Pelancong itu mungkin tidak akan berkunjung lagi.
Ah, betapa ringannya perasaanku sekarang.
Aku juga tidak memperhatikan kalau bunga-bunga ini indah sebelumnya.
Saat itu, pembawa berita raja berkunjung.
Salam baik, Tuan.
Ada yang bisa aku bantu?
Raja Silverswood telah menginginkan apel untuk putri muda yang sakit parah.
Dan sangat berharap untuk apel.
Dan sayangnya, seluruh panen apel kerajaan telah gagal.
Kau ingin apel dari pohonku?